Gak ada, Pak Rete, gak ada.
Kain sia.
Ikat aja, ikat yang kencang lehernya kalau perlu diikat.
Yang aku bingung, Pak RT.
Hantu muka harimau itu kenapa datang ke sini ya?
Ini Hansiper sama Bu Messi.
Kenapa pada ngajoprak di dieu?
Mih, jangan-jangan mereka pingsan gara-gara hantu itu, Mi.
Bu Messi bangun, Bu Messi. Bu Messi.
Aduh, gimana tuh Pak Rete?
Jiga nu sare kieu.
Caranya? Aduh.
Gak ada yang bangun.
Satupun.
Langsung tutup aja lah pakai pasir kalau nggak mah.
Hei, Pak Rete, emang ini korban tabrak lari.
Mendingan panggil keluarganya, Pak Rete.
Ada koran bekas gak?
Ih, Pak Rete jangan bercanda tuh.
Hei, harudang.
Hansipers bangun dong.
Cara nama tuman ya Bu Ranti lah.
Nah kan, tuh Pak Rete tuh.
Eh, kenapa saya diumpanin? Enak aja. Pahit, pahit, pahit.
Pak Rete kan jenderal di kampung ini. Berarti Pak Rete yang maju. Ayo.
Tetep aja leher saya mah nggak tahan gigit.
Tapi Pak Rete, gimana kalau dia nyerang kita? Mending nyerang Pak Rete aja tuh.
Aduh, jangan, ampun, ampun.
Gimana Rafa?
Teman-teman, pokoknya sekarang kita harus cari alat.
Pokoknya kita harus bisa lawan hantu itu.
Pokoknya kita harus saling jaga.
Kita bakal aman-aman aja kok.
iya boleh pak
Awas kalau kamu berani sama aku.
Awas, Adam.
Anak hansip. Kita tahu hansip.
Tenang, tenang, tenang.
Pokoknya kita harus lawan hantu itu. Satu, dua, satu.
Siap.
pokoknya kita harus lawan hantu itu
Duluan. Eh, duluan duluan, kalau dikeruk mah tuh saya juga hancur atuh. Aduh. Pak RT.
Masa begitu aja tekotek, takut. Lawan dong, kan laki-laki gimana?
Tinggal digigit doang aja. Oh, si Bu Messi mulutnya. Hansip. Diam-diam aja, maju atuh. Maju dong.
Lucu nggak? Gak mau aku rawani Pak RT, sumpah aku nggak berani, Pak. Ih, penakut. Pak.
Bapak kan jenderal di kampung ini. Ya udah Bapak aja yang maju. Aku tuh bantuin aja sama
Doa. Nah, bener. Pak RT, mukanya kenapa?
Ketakutan aja. Ini emang takut tuh, lihat tuh, nggak lihat. Pak RT, itu hantunya jelek banget ya.
Oh, belang-belang. Yuh, kalau cakep tuh namanya boy band.
Hantu jatuh sih?
Bisa begitu ya?
Kayaknya ini bohongan nih Pak RT.
Kok dia somplak eta?
Kalau begini gue berani.
Untung ada kita bertiga, ya enggak?
Siapa dulu ansipnya enggak?
Heh, kamu jangan berani-berani pegangin anak saya terus ya.
Kamu belum pernah mendapatkan bangau linglung mencari ikan hayam.
Weh, heboh banget sih.
Rafa, Mami khawatir banget ya Allah Gusti.
Gak ada Pak Rete, gak ada.
Nah, rasain.
Ikat aja, ikat yang kencang lehernya kalau perlu.
Yang selama ini membuat onar di sekolahan.
Ora ana wedi-wedine dicolok sia ku aing.
Sabar, sabar Pak Rete, sabar.
Si RT jenderal di kampung sini teu direken aing.
Oh, ngapain kalian begitu, ha?
Gak ada kerjaan banget sih nyulik-nyulik anak orang.
Sabar, sabar, Bu Messi. Kan udah ketangkap, udah ketangkap.
Udah, Pak, mendingan sekarang kita laporin aja ke polisi.
Pak. Sana.
Supaya diborgol gitu langsung di penjara.
Bener pala tuman lah.
Bawa ke polisi lah, proses aja langsung.
Jangan, jangan, jangan.
Tapi tolong jangan laporin saya sama teman-teman saya ke kantor polisi ya, Pak.
Saya minta maaf, Pak.
Kami nyesel, Pak, ngelakuin hal ini, Pak.
Dan kami janji, Pak, nggak akan ngelakuin ini lagi, Pak.
Ampun, Pak. Ampun.
Saya mau melakukan apa aja, Pak, asal jangan dilaporin ke polisi, Pak.
Eh, Pak, jangan percaya, Pak, sama mereka.
Ini mah mereka tipe-tipenya teh tomat.
Obat terus habis itu kumat.
Tah, kitu tah tipena tah.
Jangan dibebasin, Pak.
Serahin aja langsung ke polisi, Pak.
Gundulin aja sekalian.
Apa maksud kamu sebenarnya?
Maksud kamu meneror orang dengan menyamar menjadi hantu berkepala macan seperti ini?
Kalian tahu kan, kalian sudah membuat kekacauan di sekolah ini.
Jadi begini ceritanya, Pak.
Pokoknya kita kudu dapet soal ujian itu.
Kan lumayan bisa kita jual, ya nggak?
Dan satu lagi, Bos, pasti banyak yang beli.
Dan kita bisa untung banyak, Bos.
Gue demen, encer juga otak lo.
Lah, ini bukannya hari libur.
Lah itu ngapa banyak bocah?
Iya, gue juga nggak tahu, bos, kok banyak banget bocah, bos.
Begini aja dah.
Kita kudu nyingkirin mereka.
Terus caranya gimana, Bos?
Lu jagain mereka tuh.
Jangan sampai mereka lolos.
Jangan sampai ada yang nolongin.
Kabur!